Kita ke informasi selanjutnya mengenai perkembangan pembangunan proyek jalur kereta api Dwiganda.
Dikutip dari cnnindonesia.com, proyek DDT nantinya akan memperbaiki level of service, commuter line, dan kereta api jarak jauh.
Sehingga tidak akan lagi terjadi crossing pergerakan.